Pemberlakuan transaksi non-tunai di seluruh gardu tol menarik minat sejumlah bank.
Untuk turut menyediakan elektronifikasi pembayaran jalan tol.
Bank Indonesia akan memberi lampu hijau bagi tiga bank sebagai pendatang baru.
Di sektor pembayaran non-tunai jalan tol pada Desember 2020.
Tiga bank tersebut adalah Bank DKI Jakarta, Bank Nobu, dan Bank Mega.
Hingga kini, ketiga bank tersebut tengah menjalani proses bukti konsep.
Sebelum masuk ke elektronifikasi pembayaran di jalan tol.
Proses ini diperlukan untuk menjamin interoperabilitas dan interkoneksi.
Sesuai dengan gerbang pembayaran nasional.
Dan berikut jumlah kartu uang elektronik yang sudah beredar di masyarakat.
Kalau kita perhatikan bagaimana 2013 itu ada.

angka ini adalah tiga puluh enam dua puluh dua juta unit
Unit, 2014 sedikit menyusut.
Angkanya, sementara 2015 kembali pertumbuhan negatif seperti itu.
Tapi balik pada Januari hingga Agustus 2017, penjualannya kembali meningkat.
Ataupun sudah mencapai, jumlahnya sudah mencapai 68,84 juta unit.
Sepertinya ini juga terdorong oleh kebijakan pemerintah.
Untuk menyediakan pembayaran non tunai di gerbang tol.